Askara kenapa ya?
Nggak tahu, Bu.
Atau mungkin ada di kamarnya Rena lagi bantuin Rena.
Nggak ada juga, Bu. Saya kan dari sana.
Tadi sih saya ngeliat Mbak Kiki keluar.
Tapi nggak tahu ke mana.
Apa kabarnya? Baik kan ya?
Kabar gue baik.
Gini Yol, gue mau minta bantuan sama lo.
Bantuin apa ya, Ren?
Gue mau minta bantuan untuk dapetin.
Surat hasil tes DNA.
Waktu itu Pak Nino juga pernah minta tolong.
Ke Pak Amar untuk bantu proses perceraiannya.
Tapi ditolak sama Pak Amar sih.
Oh, jadi lu paham ya?
Kalau Ricky ini punya.
Bukti surat ini ya?
Hasil surat DNA tersebut.
Gini ya, kalau Ricky memang.
Ayah biologis dari Keisha.
Kenapa dia mensabotase mobilnya Pak Nino?
Padahal mungkin dia tahu.
Kalau di dalamnya itu ada Keisha juga sebagai korbannya.
Iya benar juga sih lo.
Di sini ada Bu Andin, Bu Rosa dan Pak Sal.
Pasal ini keponakan dari Bu Rosa.
Ingin melihat langsung tentang surat hasil tes DNA itu.
Mungkin harusnya surat itu ada di kantor polisi ya kali.
Kenapa harus di kantor polisi ya, Ren?
Ya, itu asumsi gue sih.
Ya, ketika Ricky sedang buron.
Pasti apartemennya digeledah oleh polisi.
Dan ada beberapa barang yang disita.
Dan mungkin salah satunya.
surat dna itu adalah surat yang digeledah oleh polisi
Ah, make sense, masuk akal sih.
masuk akal sih
Dan gue sebagai orang sipil.
Dan jujur gue juga gak tau pasti.
Surat itu beneran ada di kantor polisi atau enggak.
Iya ya, gue paham.
Tapi mungkin soal masalah ini.
Kalau gue mau bantu.
gue bisa tanya ke polisi ya
bisa tau gak
Tujuannya buat apa?
Kita semua di sini curiga.
Kalau Ricky ini.
Menyembunyikan sesuatu tentang.
Kita juga gak tahu.
Oke, gue coba bantu ya, Ren.
Tapi mungkin ini perlu langsung ditelepon sama Pak Amar.
Ke pihak kepolisian.
Untuk memastikan ya.
Informasinya tentang surat itu.
Beneran masih ada di kantor polisi atau enggak.
Ya, semoga dengan bantuan Pak Amar.
Langsung kita bisa tahu tentang keberadaan surat itu.
Nanti kalau ada update lagi.
Gue tunggu ya kabarnya.
Saya udah ngubungi Yolanda, Bu.
Dan dia mau cari tahu dan membantu kita, Bu.
Ya, Yolanda bilang dia mau menghubungi Pak Amar.
Agar Pak Amar bisa langsung mengecek ke kepolisian tentang keberadaan surat itu, Bu.
Ya, ya semoga ya.
Semoga Pak Amar juga mau bantu kita.
Nanti kalau kamu teleponan sama Yolanda.
Tolong sampaikan salam saya ke Pak Amar ya.
Saya pengen tahu aja keadaan dia seperti apa sekarang.
Apakah sudah pulih?
Ya, hopefully dengan kita mendapatkan surat itu.
Kita bisa tahu surat itu real atau dipalsukan.
Ya, betul, Tante.
Langsung telepon Pak Amar aja kali ya.
Halo, selamat pagi waktu bagian Swiss, Pak Amar.
Bagaimana kesehatannya, Pak?
Baguslah kalau begitu.
Semoga Bapak lebih sehat ya.
Saya doakan yang terbaik untuk Bapak dari sini.
Iya Pak, jadi begini.
Tadi Randy telepon saya.
Dan meminta bantuan untuk menanyakan soal.
Surat hasil tes DNA.
Tentang Ricky dan juga almarhum Keisha.
Mungkin Bapak bisa menelpon dari pihak kepolisian untuk memastikan apakah.
Surat tersebut ada di kantor polisi atau tidak, Pak.
Baik, saya pasti menunggu kabar baik dari Pak Amar.
Ya, terima kasih kalau begitu, Pak.
siapa tuh ya
Selamat siang, Pak.
Saya dari yayasan penyalur suster ingin mengantar Siska.
Oh, ibu yang dari Yayasan Suster itu, Ibu.
Kalau begitu silakan masuk, Bu.
Tadi Bu Rosa udah cerita dan Bu Andin.
Kagak ngapa.
Deh, santai aja.
Oh ya, papa tuh juga pernah cerita sama aku.
Kalau Nino tuh pernah menceritakan masalah ini sama papa dan.
Kayak pernah ngasih unjuk surat itu ke papa deh.
Tapi aku nggak tahu ya, papa menerima surat itu apa tidak.
Disimpan nggak kira-kira?
Nah, itu aku nggak tahu. Nggak tahu ya.
Waktu itu Ricky juga pernah kasih lihat ke aku.
Sayangnya aku nggak bawa dan aku nggak ingat nama labnya.
Apa boleh nanti saya langsung tanyakan ke beliau, Bu?
Ya, baik, Bu.
Pengen segera nangkap si Ricky tuh.
Kan aku udah bilang, hari ini nggak ada apa-apa.
Makasih ya.
Oke, kalau gitu selamat datang.
Semoga kamu bisa bekerja dengan sangat baik ya.
Akhirnya lo bisa menyusup ke sana.
Ya, selamat siang.
Ini dengan Yayasan Mereka?
Ya, perkenalkan saya Randy.
Saya ingin menanyakan.
Apakah di sana ada suster yang free untuk menjaga anak buah saya?
Jadi Randy lagi nyari suster baru buat Reina.
Dengan adanya Siska di sana.
Gue bisa mencari tahu tentang keluarga Pondok Pelita.
Dan gue bisa membalaskan sakit hatinya Elsa.
Ki boleh minta tolong anterin.
Siska ke kamarnya?
Kesian mbaknya nanti.
Biar saya aja yang bawa ya.
Mbak, kok itu HP-nya?
Mungkin kepencet, Mbak.
Maklum, saya grogi.
Dulu pas Kiki awal-awal masuk sini juga.
Grogi kok kayak mbaknya.
Selamat datang, Mbak Sisi.
Ini kamar kita berdua.
Tasnya kayaknya berat banget ya, Mbak ya.
Kok kayaknya nggak boleh banget.
Kiki pegangin tadi tas-tasnya, koper-kopernya.
Cuman baju doang kok, Mbak.
Tuh, gak ada apa-apa.
Lagian gak ada yang dirahasiain.
Saya nggak mau ngerepotin Mbak aja.
Kamar mandi di mana ya?
Saya mau bersih-bersih dan sekalian pakai seragam.
Biar sekalian tugas.
Udah dapat seragam ya?
Ini dari yayasan.
Tadi ada pintu yang warna.
Oke, saya ke kamar mandi dulu ya.
Kayaknya dia udah masuk kamar mandi deh.
Ini HP-nya sih.
Tangan Kiki tuh gatel banget gitu loh.
Kayak pengen buka HP-nya.
Kayak penasaran di dalamnya itu ada apaan.
Takutnya dia nyembunyiin sesuatu kan.
Duh, dibuka nggak ya?
Dibuka nggak ya?
Dibuka nggak ya?
dihambil gak ya
Diambil gak ya?
Tapi kan itu nggak sopan.
Kalau nanti Kiki buka-buka HP orang.
Kiki pengen tahu nanti kalau ternyata.
Dia orangnya jahat.
Mau nyelakain kita semua gimana dong?
Udah lah, gak apa-apa lah ya.
Buka aja deh.
Pakai segala pakai password lagi nih HP.
Kan Kiki jadi gak bisa buka.
Kok cepet bersih-bersihnya?
Tadi di yayasan saya udah mandi, Mbak.
Jadi kamar mandi cuma bersih-bersih aja.
Cuci tangan, cuci muka.
Pertama yang mau dikerjain yang mana? Baik, Mbak. Oke, aku pergi. Oke. Laporan dulu nih. Buat awalan kerja.
Harus inget tuh orang.
Bayaran gue harus double.
Jangan sampai lupa.
Kan tugasnya udah jelas.
Gak usah sering-sering nelpon.
Tugas lo udah jelas.
Dan lo tahu apa aja yang lo harus kerjakan.
Sorry kalau gue ganggu.
Udah gitu kerjaan gue beresiko banget lagi.
Jangan sampai gaji yang gak double loh.
Soalnya gue kan mau bayar utang.
Lu kan tahu laki gue tuh utangnya di mana-mana.
Iya, berisik lo tau gak?
Lu kan buronan polisi.
Udah gak usah banyak nanya.
Lo butuh duit kan?
Iyalah, siapa sih yang gak mau duit?
Semua orang juga mau duit kali.
Sepupu gue yang sering minjem duit.
Dan butuh duit.
Lu kan udah tahu.
Laki gue itu tukang judi.
Utang gue tuh di mana-mana.
Gue ada kerjaan buat lo.
Dan duitnya juga double.
Ya, kerjanya sih masih sama.
Sama kerjaan lo yang dulu.
Rumahnya itu namanya Pondok Pelita.
Tugas lo agak beda.
Maksudnya beda gimana ya?
Lu jangan aneh-aneh ya, Ki.
Mau duit banyak nggak?
Masa nggak mau duit banyak sih?
Ya udah jadi gini.
Lo harus bikin penghuni Pondok Pelita ini.
Jadi nggak tenang.
Lo harus bisa hasut mereka.
Maksudnya hasut gimana ya?
Pokoknya lo harus bisa teror mereka sampai dalam.
Bakal gue kasih tau.
Yang penting sekarang lo masuk dulu jadi babysitter.
Nama anaknya Rena.
Dia anak pemilik rumah itu.
Dan gue bakal ngasih lebih.
Kalau kerjaan lo bagus.
Dan gak ketahuan.
Gue pikir-pikir dulu ya.
Gue butuh jawabannya sekarang.
Pokoknya Kiki nggak sreg sama orang yang baru ini, Mbak Mir.
Mungkin belum sereknya karena Kiki belum terbiasa kali.
Ntar juga lama-lama klik gitu.
Bener, Mbak, kayak magnet.
Jangan kelamaan di luar.
Mendingan lo masuk.
Takutnya Andin sama bu bos nyariin lo.
Elunya kagak ada.
Apalagi kalau tahu lu lagi nemuin gue di mari.
Kagak enak, Pan.
Ntar lo kena marah lo sama Andin lo.
Tapi kan Askara sama Rena udah tidur.
Kiki udah bebas harusnya.
masalahnya ki ki kalau di dalam tuh gak ada yang ngejar lo
Kiki sumpah ngeliat mukanya orang itu.
Jangan sumpek dong, Ayangki.
Nanti cantiknya menghilang.
Kok bisa begitu sih?
Wah. Ini apaan sih dua-duanya ini nyamber?
Gak usah nyamber.
Ini perbincangan Mbak Mirna sama Kiki.
Eh, Bu Ros.
Ya.

Mbak Mirna, feeling Kiki tuh gak enak.
Paham gak sih kalau aura orangnya itu udah nggak enak?
Terus kita pandang tuh kayak ada sesuatu yang mengganjal gitu loh.
Terus habis itu.
Mau ngecek HP-nya dia sih, tapi ternyata.
Nah, jadinya Kiki nggak bisa ngecek.
Lah, Kiki penasaran.
Ya HP dipakein password ya wajar sih.
Emang handphone lu kagak pernah dipakein password?
Itu handphone lu jembrengin juga kagak ada yang lihat.
Handphone ikan tembak kecuali gue.
Ya emang Kiki kan gak ada yang Kiki sembunyiin.
Kalau orang itu kan.
Ya Kiki perlu tahu gitu.
Siapa tahu ada yang disembunyiin ya kan.
Gak akan salah lah Mbak Mirna.
Kalau feeling Kiki nggak enak.
Harusnya Kiki tetap di dalam.
Jaga-jaga di dalam.
Siapa tau dia.
Kita kagak tahu.
Iya kan?
Jadi kurang lebih kesimpulan kami begitu, Tante.
Jadi si Ricky ini sengaja memalsukan hasil tes DNA.
Untuk mengganggu hubungan Elsa sama Nino.
Ini harusnya suami saya denger ya.
Tapi sayangnya udah keburu berangkat ke kafe.
Kalau memang benar-benar Ricky melakukan ini.
Berarti emang penjahat dia itu.
Tapi sepertinya yang kalian omongin itu memang benar.
Mungkin aja, Bu.
Ibu atau Pak Surya masih menyimpan surat hasil tes DNA itu?
Kalau suami saya nggak tahu ya simpen di mana.
Pernah kasih surat ke saya.
Tapi kalau suami saya.
Dapetnya dari Nino.
dapetnya dari nino
dapetnya dari nino
Oke.
dapetnya dari nino
Ya udah, kalian tunggu sebentar biar saya cari dulu ya.
Sekarang ini kan Elsa ada di rumah.
Nanti kalau sampai Elsa nanya sama kalian, tolong gak usah cerita soal DNA ini.
Bilang aja sama Elsa mau cari barang sesuatu buat Andin gitu.
Ya. Oke, sebentar ya.
Elsa nggak boleh tahu dulu soal surat tes DNA yang mungkin dipalsukan sama Ricky.
Nyari beberapa barangnya Andin yang Andin butuhin.
Mbak Andin tuh segitu berpowernya ya, Ma. Sampai kalau butuh apa pun semua orang langsung bergerak.
Beda banget sama aku.
Salah paham lagi.
Ngapain mereka ke sini?
Pasti Mbak Andin yang nyuruh mereka ke sini.

Ternyata bareng.
Yang Andin cari.
Gak ketemu. Oh.

Masih ada di sini, cuman terselip di mana dan nanti bisa ketemu.
Lagi. Iya, nanti pasti.

kamu kalau kco pol marry l

terima kasih bu
Sementara itu juga kita akan cari di tempat lain juga ya.
Ya mudah-mudahan aja yang dicari sama Andin ini bisa ketemu ya.
Yaudah, mungkin kalau gitu kita langsung pamit ya, Bu.
Terima kasih sebelumnya.
Terima kasih banyak, Tante.
Itu Askara kenapa ya?
Loh, Kiki mana? Kok sendirian?
Nggak tahu, Bu.
Atau mungkin ada di kamarnya Rena lagi bantuin Rena.
Nggak ada juga, Bu. Saya kan dari sana.
Tadi sih saya ngeliat Mbak Kiki keluar.
Tapi nggak tahu ke mana.
Kok Kiki ninggalin Askara ya?
Kalau sekarang nangis, terus Rena butuh sesuatu.
Kamu kan gak bisa handle semuanya.
Gak apa-apa, Bu, ini kan juga udah tugas saya juga.
Kiki di luar ya, saya minta Kiki ke sini.
Bukannya saya mau ngadu.
Saya nggak enak, Bu, sama Mbak Kiki.
Tolong jangan disampaikan ya, Bu, ya.
Saya takutnya Mbak Kiki ngomong tadi tuh saya salah ngertiin.
It's okay, kamu tenang aja.
Saya telepon Uya dulu.
Halo Uya, Kiki ada di gerbang, ada di luar.
Oh, Kikinya ada di sini, Bu.
Suruh masuk ke dalam rumah sekarang, ya.
Ibu Rosa menanyakanmu.
Mbak, kok ibu tahu kalau Kiki keluar?
Udah gitu kan Kiki keluar juga belum lama.
Kok tumben-tumbenan Kiki udah dicariin sama ibu?
Kan. Udah di sana sekarang lu masuk.
Mungkin agak ada yang penting kali.
Gih, sana gue masuk ya.
Bener tuh, Mbak Kiki.
Kata Mbak Mirna, mungkin Bu Rosa lagi penting banget sama Mbak Kiki.
Ayo masuk dah.
Yaudah deh, Mbak Kiki masuk dulu.
Kiki juga keluarnya nggak gitu lama.
Terus juga kan biasanya bu bos.
Suka nyuruh Kiki nganterin makanan sama minuman buat gue.
Feeling Kiki udah gak enak.
Gue dari awal feeling kagak enak.
Ada yang gak beres di dalam ya?
Gue sih nggak peduli ya apa yang dicari sama Mbak Andin di sini.
Tapi yang terpenting sekarang.
Gue udah punya video Sal datang ke sini dan kalimat dari mama.
Kalau yang dicari Mbak Andin itu di sini udah nggak ada lagi.
Sal baru aja ke rumah gue.
Kayaknya diminta sama Mbak Andin.
Apa pun yang diminta Andin.
Segitu powernya kan?
Kakak gue ke orang-orang termasuk pacar lo.
Ya mudah-mudahan aja yang dicari sama Andin ini bisa ketemu ya.
Sienna, Sal ada di rumah gue.
Katanya dia mau cari barang yang dibutuhin Mbak Andin.
Kira-kira lo tau nggak barang apa yang dicari?
Kok sampai Sal mau langsung bergerak gitu sama keinginan Mbak Andin?
Gue jadi takut dia lihat Sal.
Dia tuh yang sekarang makin deket banget sama Mbak Andin.
Kayak waktu Nino deket sama Mbak Andin.
Gue gak mau lo bernasib sama kayak gue yang sekarang.
Kayaknya lo harus jagain pacar lo deh.
Dari Mbak Andin.
Aku gak habis pikir deh.
Seolah-olah orang gak akan percaya.
Kalau aku kasih tahu apa yang aku saksiin.
Tapi ini Sal beneran datang ke rumahnya Elsa cuman buat nyari barang yang dibutuhin sama Andin.
Kenapa sih semua-muanya kalau Andin yang bilang, saya langsung aja ngelakuin?
Mendingan aku telepon Sal deh.
Aku penasaran barang apa sih yang dicari sama Andin.
Tapi kayaknya jangan deh.
Apalagi sekarang aku lagi emosi.
Nanti kalau aku nanya-nanya, Sal malah nanya balik aku dapat info dari mana.
Jangan deh, jangan.
Tapi aku penasaran Sal tuh sebenarnya lagi ngapain.
Gue gak tahu barang apa. Mungkin nanti Sal bakal cerita sama gue.
Kalau nanti ada info Sal yang lagi ngelakuin sesuatu buat Andin atau Reina.
Please kasih tau gue ya.
Ya ampun, gue seneng banget deh sekarang.
Gue udah gak perlu lagi Reina.
Reina akan benci Nino dengan sendirinya.
Dan Nino akan ngerasain kesepian.
Seperti apa yang gue rasain sekarang.
Walaupun gue juga gak bisa bohong sih.
Kalau gue masih.
Masih khawatir sama Nino.
Gue juga udah gak bisa mendekat lagi sama dia.
Karena udah banyak yang jagain dia sekarang.
Gue udah gak peduli.
Gue udah seneng sekarang.